Sepulangnya dari Palu, Sulawesi Tengah, Presiden Joko Widodo bertemu dengan para tokoh lintas agama di Istana Merdeka.
Sedikitnya 8 tokoh dari organisasi keagamaan hadir dalam pertemuan ini.
Dikutip dari detik.com, tokoh-tokoh tersebut merupakan perwakilan dari organisasi PBNU Muhammadiyah MUI.
Wali Gereja Indonesia PGI, Perwakilan Umat Buddha Indonesia, Parisada Hindu Dharma, dan Majelis Tinggi Agama Konghucu.
Pertemuan dilakukan secara tertutup. Presiden meminta agar masyarakat dapat menjaga kebinekaan dan membangun solidaritas.
Presiden menjamin kebebasan berserikat dan berorganisasi namun harus disesuaikan dengan konstitusi.